Nyaris tanpa suara saat saya menjajal berkendara di jalanan kota Surabaya menggunakan mobil listrik.
Teknologi transportasi yang kian diminati ini menyajikan mode berkendara kedap suara.
Sebuah keniscayaan teknologi transportasi kian berkembang.
Namun, bagaimana dengan kesiapan infrastruktur penunjang transportasi listrik ini?
Apakah pengguna mobil listrik gampang mendapatkan pasokan energi?
SPKLU untuk PLN sendiri sudah menyiapkan di beberapa titik.
Kalau di Jawa Timur ini yang saat ini sudah terintegrasi dengan aplikasi Charge In yang kita siapkan.
Itu sudah ada 5.
Di sini di kantor ini satu, kemudian ada di Situbondo, kemudian ada di Banyuwangi.
Kemudian ada dua di rest area tol di KM 626 ya, di kiri dan kanan.
Dengan cadangan energi listrik sebanyak 2.200 MW.
Perusahaan listrik negara, Area Jatim, memastikan mampu memenuhi kebutuhan bahan bakar bagi kendaraan listrik di Jawa Timur.
Sebagai produsen motor listrik lokal.
Pusat Riset dan Development Institute 10 November menyatakan.
Keberadaan SPKLU yang mudah ditemukan menjadi pendorong bagi konsumen untuk beralih ke transportasi listrik.
Melibatkan toko-toko retail sebagai penyediaan layanan charging juga dapat menjadi pilihan.
Tantangan kita ke depan, dan tantangan ini harus kita jawab bareng-bareng gitu.
Tidak hanya produsennya, ya, tapi juga tentunya dari pemerintah.
Maupun juga komunitas-komunitas maupun pelaku-pelaku bisnis gitu.
Ya, pelaku bisnis yang lain misalkan seperti toko-toko retail begitu.
Nah, ini nanti akan bisa mendukung kita untuk menyediakan fasilitas-fasilitas untuk charging baterai ya.
Yang bikin ketagihan dari mobil listrik itu adalah
Di sisi lain sebagai pengguna mobil listrik sekaligus pengamat otomotif. Seorang pertanian. Kita investasi sedikit aja, kita
Mitra Eri memastikan mobil listrik ini memiliki sistem keamanan yang optimal.
Bahkan di kondisi medan berat dan banjir.
Perangkat-perangkat peraturan yang mendukung supaya mobil listrik itu bisa populer.
Karena sekarang masalah utama mobil listrik adalah harganya yang terlalu tinggi.
Mengacu pada Permen ESDM nomor 13 tahun 2020.
Tentang penyediaan infrastruktur pengisian listrik untuk kendaraan bermotor listrik berbasis baterai.
Kementerian ESDM pada 2021 telah mengoperasikan 100 unit charging station.
Di 11 unit stasiun penukaran baterai.
Dengan target pengguna hingga 1.865 unit. Eka Rima, Gancar Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.